Pantauan di ruas tol Palikanci, kilometer 193, Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, ramai lancar.
Petugas memberlakukan satu arah atau one way di jalur A dan juga jalur B.
Selain kendaraan pribadi berplat nomor Jakarta, sejumlah bus yang mengangkut para pemudik dengan bus mudik gratis juga tampak hilir mudik melintas.
Peningkatan ini diprediksi juga akan terus bertambah, saudara, hingga Minggu malam nanti.